Ya, Lembaga Survei Indonesia merilis hasil survei terkait sikap publik atas wacana penundaan pemilu dan memperpanjang masa jabatan Presiden Joko Widodo.
Hasilnya seperti yang tadi sudah saya sampaikan, masyarakat mayoritas tidak setuju dengan wacana yang didengungkan oleh sejumlah ketua umum partai politik pendukung pemerintah.
Mengapa demikian? Apakah wacana ini sebaiknya dikubur dalam-dalam?
Kita akan diskusikan pada malam hari bersama dengan tiga narasumber yang bergabung.
Dari luar studio ada Prof. Azumardi Azra, cendekiawan yang bergabung juga, ada Pak Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia atau LSI, dan juga Bang Lukman Hakim, Wasekjen PKB.
Selamat malam Bapak-bapak, apa kabar? Sehat-sehat?
Ya, selamat malam, sehat-sehat semua.
Malam, sehat. Ya. Alhamdulillah.
Oke, kita masih membahas ini soal wacana penundaan pemilu yang hari ke hari masih menjadi diskusi di ruang publik.
Dan mendapatkan banyak penolakan.
Paling tidak hari ini kita lihat potret surveinya Pak Jayadi Hanan.
Yang kemudian memotret bahwa mayoritas masyarakat menolak perpanjangan masa jabatan presiden.
Apa pun alasannya, mau itu soal COVID kah, soal IKN kah, atau soal ekonomi.
Jadi Pak Jayadi Hanan, apa yang membuat kemudian dalam potret survei itu masyarakat menolak memperpanjang masa jabatan presiden, apa pun alasannya?
ya padahal kan yang disampaikan oleh sejumlah ketua umpar
Ketua Umum Parpol adalah situasi pandemi, ekonomi, dan lain sebagainya.
Ada beberapa kemungkinan ya.
Pertama, di survei itu juga kita bertanya ke masyarakat soal komitmen mereka kepada demokrasi.
Dan pertanyaan ini terus kita tanyakan di berbagai survei yang lain juga.
Hampir 65% masyarakat yang disurvei menyatakan bahwa
Demokrasi adalah sistem politik terbaik saat ini yang cocok untuk Indonesia meskipun banyak kelemahannya.
Gitu. Jadi apa namanya, komitmen demokrasi itu tampaknya tercermin dari
Lalu dicerminkan oleh ketaatan masyarakat kepada konstitusi.
Bahwa masyarakat itu memilih presiden yang sekarang kan untuk 5 tahun.
Yang masyarakat tahu kan gitu.
Jadi bukan untuk 7 tahun atau untuk 10 tahun.
Maka kemudian masyarakat menyatakan bahwa.
Ya, harus sesuai dengan komitmen demokrasi itu, harus sesuai dengan komitmen konstitusi.
Bahwa masa jabatan presiden itu 5 tahun.
Satu, yang kedua, alasan-alasan yang dikemukakan tampaknya belum bisa diterima masyarakat.
Alasan pandemi, alasan ibu kota baru.
Alasan pemulihan ekonomi.
Dan sebagainya itu belum bisa diterima masyarakat.
Karena kita tahu juga di berbagai diskusi bahwa.
Sebagian besar masyarakat, ahli misalnya menyatakan ya kita bisa tetap berjalan situasinya.
Dan masyarakat juga mengalami pada tahun 2020 lalu.
Pada saat pandemi betul-betul sedang mengalami ketidakpastian, nggak jelas gitu.
Ketika masyarakat banyak juga yang meminta pemerintah untuk menunda lebih jauh pemilu waktu itu.
Tapi pemerintah bersikukuh.
Jadi pengalaman-pengalaman itu kemudian membuat masyarakat tampaknya menolak untuk.
Dan komitmen kepada demokrasi itu menolak untuk memperpanjang masa jabatan presiden atau menunda pemilu tahun 2024.
Selain itu saya kira masyarakat kita sudah terbiasa dengan sirkulasi kepemimpinan nasional dari waktu ke waktu.
Kalau kita hitung dari 2024, pemilihan presiden secara langsung itu kan sudah berlangsung 4 kali.
Dan siklus selama

Menurut banyak penelitian oleh para ahli perbandingan politik dan ahli pemilu.
Membuat masyarakat sudah mengalami learning curve yang cukup baik.
Kurva pembelajaran yang cukup baik tentang bagaimana itu demokrasi dan sebagainya.
Sehingga sedikit banyak kultur demokrasi yang terbentuk melalui siklus pemilu itu sudah dirasakan sebagai hal yang positif.
Ajak dan tetap perlu dipertahankan oleh masyarakat.
Kira-kira begitu barangkali ya penjelasannya.
Mengapa sikap masyarakat seperti itu.
Ada beberapa, tapi yang kemudian menjadi poin utama adalah komitmen masyarakat terhadap demokrasi.
Bang Lukman Hakim, saya mau ke Anda, ke PKB.
Bang Lukman, ini hasilnya surveinya Bang Jayadi ini menolak masyarakat tidak setuju dengan penundaan pemilu.
Ini berbeda dengan apa yang diusulkan oleh ketua umum partai Anda.
Apa tanggapan Anda? Anda kan juga mengikuti tadi hasil surveinya, tapi kemudian justru di potret survei ini berbeda dengan apa yang diusulkan oleh Pak Muhaimin Iskandar.
Baik, Bung Reinhard, Pak Profesor Jumardi Azra dan Mas Jayadi Hanan yang saya hormati.
Jadi standing position PKB terhadap pemilu tahun 2024 itu clear and clean, yakni konstitusi. Bahwa Undang-Undang Dasar 1945.
Pasal 7 mengamanatkan presiden menjabat selama 5 tahun dan setelah itu bisa dipilih kembali untuk satu kali masa.

Clear juga bahwa bagi PKB pasal 22 huruf E Undang-Undang Dasar 1945 memandatkan agar digelar pemilu 5 tahun sekali.
Sehingga pada saat saya sebagai salah satu pimpinan di Komisi 2 membahas dan memutuskan jadwal tahapan dan tanggal pemilu.
Clear juga perintah dari Ketua Umum PKB, Pak Muhaimin, agar fraksi PKB di Komisi 2 berjuang sekuat tenaga agar tahun 2024 bisa diputuskan dengan pasti tanggal pemilu.
Yang kedua, Bung Reinhard, bahwa dalam perjalanannya kita melihat ada fenomena-fenomena yang mengagetkan.
Misalnya pada tanggal 10 Januari, bagian dari kabinet, Pak Menteri Bahlil
Sampaikan secara terbuka mengenai ide, isu, wacana, atau usulan penundaan pemilu.
Kemudian dalam perjalanannya Ketua Umum Cak Imin, Ketua Umum PKB, ketika melakukan safari keliling ke seluruh wilayah Indonesia.
Hampir dari Sabang sampai Merauke, ternyata di lapangan juga menemukan usulan-usulan agar dipertimbangkan penundaan pemilu.
nah ini kemudian sebagai partai politik pkb ketua umum merasa penting untuk mencari
mencari penundaan pemilu
Sebagai partai politik, PKB, Ketua Umum merasa penting untuk
Mengungkap ini secara terbuka ke publik agar diskursus, wacana, desas-desus mengenai penundaan pemilu.
Perpanjangan masa jabatan presiden, presiden 3 periode yang kita dengar mulai akhir 2019.
Naik turun, timbul tenggelam, bersembunyi di bawah meja, kasak kusuk yang semua itu kadang-kadang merugikan pihak tertentu.
Tertuduhnya sering kali adalah istana dalam hal ini.
Presiden atau para pembantu.
Terhadap yang saya sampaikan terakhir.
Kemudian ketua umum berkomunikasi dengan
Ternyata ada juga pimpinan partai.
Politik yang lain yang menemukan.
Aspirasi serupa mengenai penundaan.
Pemilu. Maka kemudian Ketua Umum.
PKB berinisiatif mendorong.
Ini ke publik agar dibicarakan.
Secara terbuka, secara nasional.
Apa pun ujungnya, mari.
Sudahi. Kalau misalnya.
Kehendak rakyat tercermin.
Melalui survei yang
Diselenggarakan oleh LSI.
Bahwa mayoritas masyarakat bahkan para pendukung.
Pemilih Pak Jokowi.
Itu juga menolak penundaan pemilu.
Apalagi yang kemarin tidak memilih.
Bahwa yang puas pun.
Menolak penundaan pemilu.
Survei ini adalah salah satu
Cara membaca kehendak rakyat yang
Lebih utuh daripada sekedar.
Aspirasi-aspirasi yang kita.
Temukan, yang ditemukan Ketua Umum.
Atau partai temukan di lapangan.
Bang Reinhard, sampai hari ini.
Dengan standing position seperti itu.
Maka tidak ada satupun perintah.
Di internal partai untuk menunda kegiatan-kegiatan.
Konsolidasi organisasi, rekrutmen caleg.
Safari Cak Imin ke mana-mana.
Untuk mensosialisasikan dirinya.
Sebagai capres terus berjalan.
Karena standing kita memang.
Pemilu tahun 2024. Jadi sekarang berubah nih.
Jadi sekarang berubah nih, Bang Lukman.
Tiba-tiba agak-agak berubah nih.
Tadinya kan di awal-awal melontarkan ke
Publik menyampaikan itu.
Apa pun alasannya, tapi sekarang.
Melihat ternyata banyak.
Penolakan, sekarang kembali lagi ke.
Yang awal bahwa pemilu tetap 2024.
Ini perubahan ini maknanya.
Bang Reinhard, kalau menurut
Saya kita belum di ujung.
Respon dari teman-teman partai.
Koalisi yang lain yang.
Dinyatakan baik oleh ketua umumnya.
Ataupun oleh petinggi partainya.
Itu arus besarnya menolak penundaan.
Pemilu. Tetapi sekali lagi.
Kita melihat bahwa juga.
Ada pihak-pihak yang serius pengen mendorong.
Penundaan pemilu ini.
PKB berkepentingan mendorong.
Agar kita semua para pemangku
Kepentingan republik ini bertemu.
Duduk satu meja, lalu mutusin.
Sudah, kalau memang rakyat.
Kehendaknya seperti itu, mari elit duduk.
Bersama, kita ikuti apa yang menjadi.
Kemauan rakyat, konsisten dengan
Konstitusi, kita gelar pemilu tahun 2024.

Meja bersama ini terus terang.
Nanti pemilu sudah.
Tahapannya sudah berjalan.
Bulan Juli misalnya udah mulai jalan.
Agustus nanti pendaftaran partai-partai.
Duit negara sudah mulai.
Dibelanjakan di situ, lalu ada manuver-manuver.
Lagi. Itu yang tidak.
PKB inginkan. Jadi kalau memang final di sini.
Mari kita kubur bersama.
Tetapi ini adalah hasil konsensus bersama.
Sehingga tidak ada lagi nanti pihak-pihak.
Yang berusaha akan memunculkan isu-isu.
Seperti ini di masa-masa yang akan datang. Oke, Prof. Azra.
Prof Azra sebagai pihak yang
Wacana penundaan pemilu, apa tanggapan Anda?
Dari potret surveinya Pak Jayadi.
Klaim temuan dari Bang Lukman tadi bahwa.
Ada aspirasi aspirasi di masyarakat.
Yang ditemukan oleh PKB?
Ya, yang pertama.
Saya kira survei dari
Bung Jayadi Hanan ini menunjukkan.
Istilahnya itu paku atau kunci yang terakhir.
Dari berbagai survei yang dilakukan.
Yang survei yang kredibel ya.
Kredibel, ada indikator.
Juga kredibel, bukan.
Lembaga survei yang acak-acak ya.
Yang abal-abal bukan, ini kredibel.
Jadi oleh karena itu.
Ini sebetulnya bisa.
Dijadikan sebagai titik balik dari.
Mengenai kegaduhan politik.
Perpanjangan atau isu perpanjangan.
Yang sekaligus juga berarti.
Masa jabatan presiden. Jadi
Saya kira ini sudah kunci.
Terakhir lah. Oleh karena itu saya
Berharap kepada partai politik.
Termasuk PKB di sini khususnya.
Udahlah, tadi sudah disebutkan agenda-agendanya.
Konsolidasi baik partainya.
Itu saya kira lebih produktif ya.
Dibanding masih juga masih.
Membicarakan ini, malah saya juga.
Mengundang kepada pihak pemerintah, terutama.
Kepada Presiden Jokowi, ya sudahlah.
Kegaduhan ini saya kira.
Pertama, Presiden Jokowi ya mengucapkan.
Menegaskan bahwa memang tidak mau.
Diperpanjang, tidak mau ditunda itu.
Kita masih menunggu.
Penjelasan dari Pak Jokowi.
Nah, yang kedua yang perlu dilakukan.
Oleh presiden adalah.
Sudahlah kegaduhan ini dihilangkan.
Ya kan, dikesampingkan, sudah ditutup bukunya.
Sekarang konsentrasi nih menangani ini.
Harga yang naik ya kan.
Minyak naik, LPG naik, BBM naik, semua naik.
Atau kelangkaan makanan, misalnya bahan pokok.
Masih nggak ada, tidak ada minyak makan.
Ya kan, bahkan tadi saya ikut menemani.
Istri berbelanja itu ke supermarket.
Gula pun dicatu, tidak boleh banyak-banyak gitu.
Boleh maksimal 2 kilo, ya kan. Nah, itu pun.
Juga orang pada rebutan. Jadi sudah ada gejala.
Panic buying ini di kalangan masyarakat sehingga.
Apa saja dibeli banyak-banyak, termasuk juga.
Membeli misalnya Indomie dalam berkardus-kardus.
Itu juga banyak gitu. Jadi oleh karena itu.
Inilah coba ditangani ya kan, ditangani.
Lupakan ini, tegaskan bahwa tidak ada keinginan untuk.
Menunda pemilu dan kemudian memperpanjang masa jabatan.
Sudahlah, saya cukup dua periode ini ya.
Mudah-mudahan dua periode ini banyak legasi.
Manfaat yang bisa saya sumbangkan, Presiden sumbangkan.
Nah sekarang kita hadapi ini sama-sama ini.
Malah ada ibu-ibu itu merasa ini kok kayaknya kita.
Zaman tahun 64, 64, 65 dulu itu zaman akhir Presiden.
Soekarno ketika orang pada antri mencari beras.
Beras dan bulgur ya. Itu yang terjadi dicatu gitu.
Nggak boleh beli beras banyak-banyak gitu. Itu yang terjadi.
Mulai terjadi di lapangan. Jadi oleh karena itu.
Saya menyarankan kepada para
Pejabat tinggi kita ini cobalah lihat ke
Pergi ninjau ke supermarket, lihat bagaimana.
Tidak ada minyak makan itu sama sekali nggak ada.
Yang tidak, ya non subsidi, yang harga normal juga nggak ada.
Yang ada tuh yang impor, yang 1 liternya itu harganya
150 ribu. Siapa yang mau beli itu 150 ribu?
Jadi inilah saya sekali lagi menghimbau kepada.
Presiden, wakil presiden, dan para menteri supaya ini ditangani.
Krisis bahan pokok ini, ya nggak ada itu.
Masa gula aja dicatu dua bolehnya cuma dua.
Itu saya kira ini mendesak ini.
Ya, saya berharap ini supaya jangan keadaannya terus memburuk ya.
Ini gawat benar-benar.
Nah, dalam sebulan ini aja BBM kita itu udah naik 2 kali, bayangkan itu.
BBM yang kita beli di apa itu sudah naik.
Baik, tapi kira-kira yang Anda sampaikan adalah.
Surveinya Pak Jayadi ini seharusnya mengunci.
Diskusi seminggu terakhir lebih ini soal wacana penundaan pemilu yang harus segera disudahi.
Saya nanti kita break dulu, nanti saya akan ke Pak Jayadi untuk membedah lebih jauh.
Jadi dari potret ini pemilih Pak Jokowi ini sikapnya bagaimana?
Apakah tadi kan disampaikan juga oleh Bang Lukman bahwa ternyata pemilih Pak Jokowi pun menolak.
Dari penundaan pemilu ini. Ini potretnya seperti apa?
Dan bagaimana kemudian menjawab bahwa survei kepuasan publiknya tinggi tapi tidak.
Tapi soal penundaan pemilu, perpanjangan masa jabatan justru ditolak.
Ini bagaimana penjelasannya nih Pak Jayadi Hanan agar publik juga tercerahkan gitu.
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali.
Oke, saya ke Pak Jayadi Hanan. Pak Jayadi mungkin bisa lebih dijelaskan bagaimana sikap pemilih Pak Presiden Jokowi.
Apakah juga ditemukan soal menolak perpanjangan masa jabatan atau penundaan pemilu ini, Pak Jayadi?
Ya, betul tadi Mas Lukman kan tadi ikut memberi tanggapan di rilis survei jam 1 sampai jam 3 tadi.
Jadi betul yang beliau sampaikan.
Di kalangan yang pemilih Jokowi Ma'ruf pada tahun 2019.
Itu menyatakan menolak perpanjangan masa jabatan itu.
Tapi yang poinnya adalah bahkan di kalangan pemilih Jokowi sekalipun tetap bersikap rasional, konstitusional gitu.
Sesuai dengan kaedah kaedah demokrasi itu.
Bahwa kalau pemilu.
Kalau masa jabatan presiden ya 5 tahun, kalau sudah dua periode nggak dipilih lagi.
Itu sikap dari para pemilih Pak Jokowi berdasarkan survei ini.
Memang menurun dari beberapa berita hasil survei yang lalu ya.
Saya kira salah satu penjelasannya yang disampaikan oleh Pak Azumardi.
Bahwa survei ini dilakukan akhir Februari sampai awal Maret.
Di mana isu minyak goreng, isu kedelai, isu naiknya harga BBM itu sudah.
Dan berbagai macam isu lain termasuk isu penundaan pemilu itu sudah mulai terasa di masyarakat.
Maka sangat mungkin kemudian itu mempengaruhi penilaian positif masyarakat kepada presiden.
Sehingga kinerjanya cenderung mulai menurun lagi.
Itu yang saya kira harus diperhatikan.
Jadi dengan kata lain, Mas Reinhard, memang di kalangan yang puas dengan kinerja presiden,
Bahkan di kalangan yang menjadi pemilih presiden pada pemilu lalu.
Juga menyatakan mayoritas menolak untuk memperpanjang masa jabatan presiden itu.
Atau dalam kata lain menunda pemilu tahun 2024.
Jadi meskipun tingkat kepuasan tinggi, tapi bukan berarti linier dan bisa menjadi argumentasi bahwa.
Penundaan pemilu itu atau masyarakat menyetujui penundaan pemilu.
Begitu ya Pak Jaya?
Ya, masyarakat kita sudah terbiasa dengan siklus demokrasi.
Siklus 5 tahunan, bukan hanya di tingkat nasional kita sudah 4 kali sejak 2004 ya.
Di tingkat daerah itu udah berapa kali kita.
Ya, pilkada, di dalam pilkada banyak sekali kita temukan seorang gubernur atau kepala daerah di tingkat kabupaten kota.
Itu tingkat kepuasannya tetap tinggi di periode kedua.
Tetapi keinginan masyarakat untuk memilihnya tetap tidak lagi.
Karena masyarakat sudah tahu dia tidak bisa dipilih lagi berdasarkan konstitusi.
Jadi tidak ada hubungan linier antara tingkat kepuasan itu dengan keinginan untuk memilih kembali.
Bukan hanya di Indonesia, di luar negeri juga begitu.
Bill Clinton itu termasuk salah satu presiden di masa modern ini di Amerika.
Yang tingkat kepuasan publiknya sangat tinggi secara perbandingan di tingkat di Amerika itu.
Untuk periode keduanya.
Tapi itu tidak berarti lalu kemudian Bill Clinton punya hak untuk kemudian memperpanjang masa jabatannya.
Atau dia diberi hak untuk itu.
Jadi ini satu budaya demokrasi, satu siklus pergantian kepemimpinan secara nasional.
Yang sudah kita sepakati selama 5 tahunan.
Dan itu yang sudah ada di benak masyarakat.
Itu yang sudah diketahui oleh masyarakat.
Maka kalau kita kemudian mencoba mengubahnya dalam waktu secara tiba-tiba.
Maka itu akan menimbulkan problem yang tidak hanya rumit.
Tapi juga problem-problem mendasar yang bisa membawa kita menghabiskan energi yang tidak perlu.
Masih ada yang ditemukan menyetujui atau menginginkan memang ada penundaan pemilu?
Ini temuan Anda bagaimana soal
Ini, Pak? Iya, masih ada kan 20-an persen masih setuju dengan penundaan pemilu.
Dalam demokrasi juga begitu.
Tadi saya katakan di depan, yang setuju bahwa demokrasi itu adalah sistem politik terbaik untuk Indonesia saat ini.
Di mana-mana begitu.
Jadi itu artinya kita harus berbicara soal aspirasi sebagian besar masyarakat gitu.
Aspirasi mayoritas ya. Ingin menunda pemilu itu.
Aspirasi ingin menunda pemilu seperti disampaikan Caimin atau Pak Erlangga mungkin ada.
Dan itu ada pembenarannya di survei.
Tentu saja kemudian kita kan sepakat menggunakan prinsip demokrasi kan.
Prinsip demokrasi dalam mengambil keputusan, apalagi hal-hal yang fundamental yang harus segera diambil keputusannya, tentu.
Kemudian kesepakatannya.
Suara mayoritas atau suara paling besar masyarakat itu yang lebih patut untuk menjadi patokan.
Oke, baik. Prof Azra, tadi Bang Lukman Hakim menyampaikan bahwa perlu ada duduk bersama ya.
Ada konsensus bersama untuk menghentikan, menyepakati untuk menghentikan membahas soal wacana ini.
Menurut Anda apakah memang itu perlu untuk dilakukan?
Saya kira sih itu perlu dilakukan ya di lingkungan elit politik lah.
Di lingkungan elit politik yang saya kira bisa melemparkan isu-isu, mengangkat isu-isu yang kemudian bisa menimbulkan kontroversi di kalangan masyarakat.
Jadi saya kira kalau tiga partai atau tiga fraksi di DPR yang mengusulkan penundaan pemilu itu.
Itu bisa berbicara misalnya dengan kelompok yang menolak penundaan pemilu itu ya.
Misalnya PDIP, Gerindra,
PKS, P3 dan seterusnya itu ya.
Karena kan kalau ini berkelanjutan tidak ada dialog di antara mereka.
Maka kemudian ini bisa menimbulkan semacam keretakan atau perpecahan di antara koalisi politik yang selama ini mendukung Presiden Jokowi kan.
Ya, kecuali dua aja yang tidak ikut dalam koalisi itu, yaitu PKS dan Demokrat.
Jadi kalau ini berlanjut bukan tidak mungkin ya.
Apalagi juga kita tahulah bahwa mereka yang menolak.

apalagi juga kita tahulah bahwa berkaya menurut saya ya

Dikutip oleh media mengatakan.
Memang ini negara nenek moyang lu.
Kira-kira pakai kalau ungkapan Betawi kira-kira begitu.
Itu kan keras sekali tuh.
Saya aja juga nggak berani mengucapkan itu.
Tapi Ibu Mega dikutip mengucapkan seperti itu ya.
Nah, jadi oleh karena itulah saya kira untuk
me, me,
Menghilangkan, mengurangi gesekan-gesekan di antara partai politik.
Atau fraksi di DPR yang mendukung.
Yang menjadi koalisi pendukung Presiden Jokowi dan Wapres Ma'ruf Amin ini.
Saya kira boleh dialog bersama-sama ya.
Kalau elit politiknya sudah damai, sudah rukun.
Saya kira publik juga tenang-tenang aja gitu ya.
Walaupun sekarang publik itu risau karena harga-harga yang tidak terkendali.
Barangnya juga ada, ini akan membuat masyarakat kita lebih tenang lah gitu.
Bang Lukman, sejauh mana kalau kemudian Anda menyarankan ada konsensus untuk duduk bersama?
Ini tujuannya apakah untuk kembali ke konstitusi untuk menghentikan wacana ini atau apa?
Karena kan terakhir juga Pak Muhaimin juga yang kemudian mengusulkan untuk membahas ini.
Dengan para ketum-ketum parpol.
Jadi sekarang disudahi saja begitu?
Ya, jadi gini Bang Reinhard.
Kalau PKB sekali lagi standing positionnya itu konstitusi dan demokrasi itu clear and clean.
PKB ini partai yang lahir dari rahimnya reformasi.
Ketua Umum PKB sekarang, Cak Imin, itu tokoh yang lahir besar di proses awal mendorong reformasi dan sampai sekarang.
Nah, tapi sekali lagi kita tidak bisa mengabaikan suara-suara pihak-pihak yang sejak akhir 2019.
Itu timbul tenggelam memunculkan isu mengenai presiden tiga periode.
Perpanjangan masa jabatan presiden 2024.
Paling tidak ada dua isu itu yang kita cermati timbul tenggelam.
Nah, oleh karena itu, sekarang kan sudah terbuka ini.
Barang ini sudah di atas meja kebangsaan kita.
Ayo, kalau kita pakai perspektif hasil surveinya LSI yang dirilis hari ini, mayoritas rakyat menolak penundaan pemilu.
Bahkan para pemilih Presiden Jokowi Kiai Ma'ruf pada tahun
2019 kemarin juga menolak untuk penundaan pemilu.

Nah, saya kira kalau kita jernih berpikir untuk
Kepentingan bangsa dan negara, tinggal kita ini duduk satu meja.
Berbekal misalnya beberapa hasil lembaga survei, masukan dari tokoh-tokoh.
Society kayak Prof. Azra dan lain-lain, sudahlah.
Kita sudahi bersama, ayo kita.
Kubur bersama-sama di.
Tahlili bersama-sama gitu, diberkati bersama-sama, sehingga ke depan tidak ada lagi.
Ini karena kalau terus terang bagi PKB itu ada kepentingan pragmatis, Bang Reinhard. Ya, oke. Kenapa penting ini?
Segera diambil keputusan. Mohon izin saya menjelaskan, PKB ini partai menengah, tidak punya kemampuan.
Determinan untuk menentukan satu keputusan nasional kita secara sendirian. Yang kedua, PKB
Ini partai yang terus terang juga secara umum kader-kader kita ini kader-kader dengan
Logistik yang pas-pasan, sehingga ketidakpastian pemilu itu sangat merugikan PKB. Bayangkan kalau
Misalnya kader-kader PKB, caleg PKB hari ini mulai spending untuk sosialisasi ke publik dengan
Asumsi pemilu 2024 jalan, tetapi kemudian ada kekuatan besar yang bisa menggeser pemilu, menunda.
Pemilu sampai 2027 itu bisa pingsan semua itu kader-kader PKB gitu.
Sudah nggak bisa bernafas lagi. Nah, PKB punya kepentingan pragmatis juga seperti itu untuk
Mengakhiri ini semua. Jadi kalau mau lanjut 2024, ayo. Kalau memang mau ditunda, ayo. Tapi
Yang penting ada kepastian. Nah, sekali lagi, standing position PKB adalah anak kandung reformasi dan pasti.

kubur ini semua kembali ke konstitusi jalannya agenda agenda kebangsaan kita rakyat sedang membutuhkan

Hal-hal lain yang lebih penting, ekonomi, kesehatan, dan lain-lain. Begitu, Bang Reni. Ya, jangan-jangan.
Sekarang balik badan ini pragmatis juga nih Bang Lukman, karena ternyata banyak yang nolak, jadi
Kemudian oke lah kita tunda, kita tidak jadi lagi melontarkan wacana penundaan pemilu ini.
Kalau memang aspirasi, tapi kan aspirasi ini kemudian bertentangan dengan konstitusi yang
Ada sebetulnya? Ini Bang Reinhard, jadi clear harus saya sampaikan, penundaan pemilu yang disampaikan oleh Ketua
PKB Cak Imin itu bukan sikap politik PKB. Ya, kalau itu sikap politik PKB, maka pasti ketua umum akan perintahkan.
Saya di Komisi 2 untuk waktu itu tidak menyetujui penetapan pemilu tanggal 14 Februari.
Kalau itu sikap politik PKB, pasti ketua umum akan perintah ke bawah untuk menghentikan seluruh.
Aktivitas politik, terutama rekruting caleg dan sosialisasi pencapresan. Ini semua jalan, Mas, hari
ini jadi standing position kita kembali ke konstitusi jalannya agenda agenda kebangsaan kita rakyat sedang membutuhkan
Lagi PKB hanya mengusulkan, membuka wacana ini yang kemarin bersembunyi di
Bawah meja, kita buka ke atas biar clear semua, biar clear semua. Nah, kita berharap meskipun sudah ada.
Survei LSI, ada pernyataan tokoh-tokoh, ada pernyataan beberapa partai politik, tetapi tentu
Akan lebih baik kalau kemudian endingnya itu tadi saya bilang ketemu satu meja, duduk bersama, bersepakat mengakhiri.
Dikasih batu nisan di atasnya, tahlilan, lalu selesai. Oke, Prof. Azra, ada tanggapan dari Anda? Ini bukan
Sikap politik PKB sejak awal. Jadi mungkin kita jadi bertanya-tanya ini sebenarnya sikap politik siapa?
Yang soal penundaan pemilu ini. Ya sebetulnya sih lumrah-lumrah aja kalau misalnya berubah posisi.
Sedikit banyak itu biasa aja, Bung Reinhard. Jadi kalau dalam politik ya harus ada fleksibilitas.
Kalau misalnya tidak ada fleksibilitas bisa ditinggalkan oleh konstituen.
Ya kan. Jadi kita kalau saya sih memahami aja kalau ada perubahan sikap, pergeseran sikap, dan memang.
Kita harapkan tiga partai politik ini ya berubah sikapnya ya kan. PKB, kemudian PAN dan
Golkar itu sudahlah, jangan lagi memperpanjang isu penundaan pemilu 20.
Ini nggak usah lagi lah, berkonsentrasi aja lah menyiapkan kader-kadernya.
Tadi itu di dalam baik apa itu pilpres, pileg dan pilkada itu kan coba disiapkan itu. Saya
Kira itu lebih mendesak juga untuk melakukan konsolidasi sumber daya yang ada, sumber.
Daya finansial dan sebagainya itu, apalagi tadi sudah disebut bagi partai-partai yang
Menengah seperti PKB memang resourcesnya, sumber dayanya jelas tidak mungkin sebesar partai-partai.
Yang lain, yang besar yang lain gitu. Jadi saya kira.
Kalau ada perubahan sedikit.
Saya kira itu bagus saja.
Menurut saya sih.
Itu akan membuat terjadi.
Saling memahami di antara.
Politik dengan masyarakat.
Dengan publik, dengan konstituen secara
Kita harus break, nanti saya ke Pak Jayadi. Apa
Apa pandangan Pak Jayadi soal perubahan sikap?
Partai politik misalnya soal wacana ini.
Wacana ini bisa kemudian dikubur.
Dalam-dalam, ditahlilkan saja.
Gitu tadi kata Bang Lukman. Apakah itu kemudian bisa?
Untuk kita tutup kemudian kita kubur.
Setelah ada potret hasil survei ini.
Seperti apa Anda membacanya? Tapi kita
Break dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya langsung ke Pak Jayadi Hanan.
Silakan Pak Jayadi, tanggapan Anda.
Pergeseran sikap misalnya, apakah itu kemudian
Juga bisa diikuti oleh partai-partai yang lain setelah ini.
Memotret sedemikian dan juga adanya penolakan.
Dari publik soal wacana penundaan.
Pemilu ini bagaimana Anda membacanya?
Tadi misalnya Bang Lukman.
Mas Lukman dengan jelas mengatakan bahwa.
Penundaan pemilu itu justru merugikan PKB.
Dengan pemilu 2024 ya.
Itu sangat dimungkinkan untuk ada.
Dan memang kita.
Berharap agar perubahan sikap.
Usulan penundaan pemilu ini.
Yang berasal dari partai politik.
Ataupun sejumlah petinggi pengambil kebijakan.
Negeri ini menimbulkan berbagai
Pro kontra yang.
Potensial untuk gaduh.
Dan potensial untuk menimbulkan.
Pertentangan-pertentangan yang lebih besar.
Di masyarakat. Jadi memang kita
Sudahlah, kita kembali ke
Apa kesepakatan-kesepakatan awal.
Waktu kita pemilu 2019 lalu.
Kita sudah bikin konsensus sebetulnya.
Bahwa untuk Pak Jokowi dipilih untuk.
Masa selama 5 tahun.
Setelahnya akan ada orang lain yang mengganti.
Itu kan kesepakatannya.
Partai-partai politik bersama pemerintah.
Sudah bersepakat bahwa undang-undang untuk
Baik yang sifatnya nasional maupun yang sifatnya lokal.
Itu tidak diubah sama sekali.
Itu juga sudah konsensus minimal antara.
Apa namanya, partai politik atau DPR.
Pemerintah bersama DPR.
Bahwa pemilu digelar pada 14 Februari 2024.
Kurang dari 2 tahun dari sekarang.
Jadi kalau sekarang mau ada.
Duduk bersama kembali, terutama antar partai politik.
Bersama pemerintah dan sebagainya.
Menurut saya fungsinya bukan lagi untuk.
Fungsinya lebih untuk menegaskan kembali.
Kalau mau ada perubahan perubahan yang lebih fundamental.
Lebih jangka panjang seperti amandemen dan sebagainya.
Itu harus dibicarakan dalam waktu yang tidak tergesa-gesa.
Kalau bisa tidak dibicarakan dalam waktu misalnya.
Kita sedang menghadapi pandemi gitu ya.
Atau kita sedang menghadapi berbagai kesulitan ekonomi.
Seperti yang disampaikan oleh
Konsensus atau duduk bersama itu lebih untuk menegaskan kembali.
Rel yang kita sepakati untuk 5 tahun ini bahwa.
Kita akan mengakhiri periode pemerintahan sekarang ini pada tahun 2024.
Dan itulah yang sesuai dengan konstitusi.
Dan setelah itu baru kita kembali ke persoalan-persoalan pokok.
Untuk kehidupan masyarakat.
Kalau melihat peta politiknya sekarang Anda juga masih meyakini bahwa
Kalaupun ya, kalaupun ini dilanjutkan.
Kemudian beradu di parlemen dan lain sebagainya.
Ini tentu akan kalah kira-kira gitu.
Kalau tidak ada perubahan.
Sikap dari partai politik misalnya yang semula.
Menolak kemudian mendukung dan mungkin sebaliknya.
Tergantung ke satu variabel sekarang.
Apa variabelnya, Pak Jayadi? Begini, dalam sistem.
Dalam sistem pemerintahan presidensil,
Yang sifatnya koalisional presidensialisme seperti kita.
Ada satu kekuatan yang sangat kuat.
Yang sulit untuk ditandingi oleh partai politik sekalipun.
Sikap presiden tidak tegas.
Maka bisa terjadi yang namanya mayoritarianisme presidensil.
Presiden menundukkan semua atau sebagian besar partai politik.
Sehingga akan ikut apa saja kemauan presiden.
Nah, tergantung variabel itu sekarang.
Karena Presiden sudah menegaskan.
Tidak tertarik untuk memperpanjang masa jabatannya.
Atau apalagi yang tiga periode.
Maka sebaiknya itu ditegaskan.
Kalau tidak, ya.
Di sisi lain.
Masyarakat.
Umum yang dicerminkan oleh hasil survei ini.
Perpanjangan masa jabatan presiden.
Pemilih partai-partai umumnya menolak.
Jadi pemilih Partai Golkar itu umumnya menolak.
Pemilih partai PKB juga umumnya menolak.
Apalagi pemilih Partai PAN, umumnya menolak.
Jadi dari sudut pandang itu.
Kalau misalnya para elit.
Baik di eksekutif maupun di legislatif itu.
Kemudian membuat sikapnya untuk tetap kekeh mendorong ya.
Mendorong ini, mendorong.
Masa jabatan ini.
Akan terjadi oposisi publik yang besar.
Plus oposisi dari partai politik yang secara resmi.
Di luar pemerintahan.
Demokrat dan PKS.
Nah, itu akan menimbulkan
Saya menggunakan perspektif pesimistik.
Seperti juga yang digunakan oleh Profesor Yusril Ihza Mahendra.
Itu bisa menimbulkan.
Problem mendasar dan rumit.
Nah, secara teoritis.
Kalau terjadi mayoritarianisme.
Presidensial itu, maka
Itu akan menjadi jalan pembuka yang sangat.
Mulus untuk kita kembali ke era.
Otoritarian. Dan kita tidak mau itu kan.
Oke, dan sampai hari ini kita
Yang penting itu variabel presiden.
Yang kemudian menegaskan.
Kembali soal menolak.
Perpanjangan masa jabatan itu.
Ya, atau penundaan pemilu itu, Pak Jayadi.
Saya ke Bang Lukman. Mas Lukman.
Tadi Anda mengusulkan kemudian.
Parpol untuk konsensus, membuat konsensus.
Perlukah itu kemudian ditegaskan oleh Presiden?
Bahwa ia secara pribadi juga.
Tidak setuju dengan penundaan.
Ya, begini Bang Reinhard.
Kalau di DPR itu kursi.
Di partai koalisi juga.
Kita tidak di urutan pertama, kedua.
Ketiga, kita ini.
PKB tidak dalam posisi.
Menentukan satu keputusan.
Yang mengikat secara nasional.
PKB tentu berharap.
Atau kontroversi penundaan.
Pemilu ini bisa.
Tentu kalau melihat hasil survei.
Tercermin di sana kehendak rakyat.
Untuk tetap kita bersama-sama.
Menjunjung tinggi demokrasi dan konstitusi.
Tidak ada penundaan pemilu.
Tidak ada perpanjangan.
Masa jabatan presiden.
Tetapi Mas Jayadi juga mengingatkan bahwa.
Partai-partai banyak begini ini.
Dan teorinya kekuatannya ada.
Kecuali misalnya hanya
Itu partai politik bisa relatif.
Nah, oleh karena itu.
Duduk bersama itu menjadi penting.
Cak Imin sebagai ketua umum PKB.
Dalam kapasitas mengusulkan.
Wacana penundaan pemilu ini.
Selalu menyampaikan bahwa ini.
Akan dibicarakan dengan ketua umum.
Ketua umum partai politik lain, terutama partai politik koalisi.
Bersama presiden.
Karena hanya duduk bersama.
Partai koalisi dan presiden itulah.
Keputusan final itu bisa diambil bersama-sama.
Tidak bisa oleh satu dua partai politik.
Nah, saya kira ini juga sejalan dengan
Saran dari Ketua Umum PBNU kemarin.
Yang saya baca di media terhadap masalah penundaan.
Pemilu, Gus Yahya sebagai Ketua Umum PBNU.
Menyarankan agar seluruh pemangku kepentingan bangsa ini.
Duduk bersama mencari jalan keluar.

Agar masalah-masalah yang lebih fundamental.
Masalah ekonomi masyarakat, pendidikan, dan lain sebagainya itu.
Tidak terabaikan karena elit yang terlalu sibuk.
Berurusan dengan kepentingan misalnya penundaan pemilu.
Dan elit itu juga termasuk ketua umum PKB.
Dan juga sejumlah ketua umum partai yang lain kan.
Bang Lukman yang melempar itu ke publik ke wacananya.
Padahal kalaupun itu aspirasi, sekali lagi kan aspirasi itu.
Bertentangan dengan konstitusi.
Sekali lagi kemudian itu yang kemudian kan dibahas.
Dan juga sehingga penolakannya begitu besar terhadap.
Penundaan pemilu ini, Mas Lukman?
Ya, bertentangan dengan konstitusi.
Tentu saja apabila kita tidak membuka
Misalnya peluang untuk membayangkan ke depan.
Pandemi ini seperti apa? Apakah betul gitu?
Pandemi ini akan turun sirna misalnya.
Atau ada faktor-faktor yang lain. Tetapi menurut saya
Problemnya adalah memang di dalam konstitusi kita.
Di dalam Undang-Undang Dasar kita itu masih ada yang bolong.
Yakni pengaturan apabila negara dalam keadaan tertentu.
Yang tidak memungkinkan pemilu diselenggarakan.
Belum ada norma di sana, siapa yang kemudian punya kewenangan.
Lalu mengambil keputusan, lalu harus seperti apa?
Nah, saya berharap kita semua mengambil hikmah lah dalam bahasa kami itu.

Kita menyadari bahwa di konstitusi kita memang masih ada bolong.
Tetapi bolong-bolong itu tidak mesti harus hari ini kita sempurnakan.
Bang Reinhardt, sesungguhnya kalau saya cermati menurut analisis saya,
Naik turunnya isu mengenai tiga periode perpanjangan masa jabatan presiden.
Ini juga sejalan dengan naik turunnya isu amandemen Undang-Undang Dasar.
Yang misalnya ada partai lain yang menginginkan amandemen Undang-Undang Dasar.
Dengan aspirasi memasukkan misalnya PPHN atau
dengan aspirasi memasukkan misalnya pphn atau ppphn
Setiap naik turun isu ini pasti kemudian ikutannya perpanjangan presiden.
Presiden tiga periode, seterusnya dan seterusnya.
Nah, oleh karena itu untuk sekarang duduk bersama itu penting.
Menegaskan komitmen kebangsaan kita, konstitusi kita hormati, pemilu dijalankan.
Tetapi juga misalnya disepakati perlunya ke depan setelah pemilu 2024.
Konstitusi kita disempurnakan bersama-sama.
Jadi kalau ada celahnya ya kemudian bisa dirubah konstitusinya.
Gitu Mas Lukman. Tapi begini, oke.
Tapi apakah terakhir PKB sekali lagi kemudian sudah firm, sudah yakin sekarang sikapnya jelas?
Bahwa menolak penundaan pemilu.
Seperti partai-partai yang kemudian yang lain sudah menyatakan demikian.
Bang Reinhard, saya ini hanya wakil sekjen di DPP PKB.
Jadi saya bukan ketua umum, tentu saja pasti ketua umum akan melihat perkembangan-perkembangan terakhir.
Hasil surveinya LSI, perkembangan di partai-partai lain, sikapnya PDI, Gerindra, Nasdem, dan partai-partai lain.
Kemudian juga akan melihat arus besar yang berkembang.
Nah, semua itu pasti kemudian akan menjadi pertimbangan paling utama ketika PKB.
Wabil khusus Ketua Umum mengambil keputusan bagaimana sikap politik hari berikutnya.
Kita tunggu saja.
Pengumuman resmi dari sikap politik Ketua Umum PKB.
Tetapi saya yakinkan bahwa PKB ini lahir dari era reformasi.
Ketua Umum kami Cak Imin sebagai tokoh muncul dari perlawanan terhadap otoritarianisme Orde Baru.
Sebagai tokoh reformasi, pastilah semangat itu tidak akan pernah mati di PKB.
Baik, Prof Azra, ada tanggapan dari Anda, Prof?
Ya, saya kira kalau ketiga partai ini bisa menyelesaikan masalah ini.
Dan kemudian menarik usulannya itu saya kira baik ya.
Karena itu sudah mulai juga terjadi semacam friksi-friksi di dalam partai.
Yang paling jelas itu saya lihat di Golkar.
Misalnya di Golkar itu sudah ada suara dari wakil ketuanya.
Salah satu ketua DPP-nya Nurdin Khalid.
Dia bilang ini ketua umum Airlangga Hartarto.

ini adalah penunda abamilu
Nggak membicarakan dulu dengan kita.
Nggak boleh dong dia mengambil keputusan sendiri.
Karena di dalam keputusan sebelumnya di dalam Rakernas atau semacamnya itu.
Itu sudah ditetapkan bahwa pemilu itu 20.
Kok tiba-tiba ketua umum meminta supaya dimundurkan gitu, ditunda gitu.
Nah, jadi sudah mulai ada friksi-friksi.
Dan saya melihat kalau friksi friksi ini terus berkembang itu kan merugikan.
Termasuk juga saya kira PKB juga harus mengantisipasi itu.
Karena cukup besar di dalam konstituen PKB itu yang juga tidak mengendaki ada perpanjangan.
Ada penundaan pemilu gitu.
Jadi menurut saya sih lebih cepat ini diselesaikan lebih baik lah gitu ya.
Secara resmi ataupun diam-diam tidak lagi berbicara mengenai ini.
Sehingga kemudian lebih bisa berkonsentrasi menangani masalah-masalah yang
Juga mendesak untuk ditangani oleh pemerintah dan juga oleh wakil-wakil rakyat kita di DPR gitu.
Oke, apalagi potret surveinya Pak Jayadi justru memotret pemilihnya Pak Jokowi sendiri menolak.
Pemilih partai-partainya sendiri pun juga menolak penundaan pemilu.
Ini kan jadi berseberangan dengan sikap yang disampaikan.
Tapi begini Prof, apakah publik bisa atau cukup untuk menerima pernyataan dari ketua umum partai politik ini?
Atau maksud saya begini.
Apakah publik bisa kemudian lega begitu bagi mereka yang menolak bahwa
Oke, parpol sekarang banyak yang masih mayoritas menolak.
Parpol yang mendukung pun juga mungkin ada kemungkinan kemudian berubah sikap.
Atau masih ada pandangan yang cukup skeptis?
Jangan jangan ini nanti hanya disudahi sementara, tapi nanti ini dimunculkan kembali isunya.
Iya, iya memang begitu.
Kalau dari pihak saya sebagai warga masyarakat yang sering dianggap bisa mewakili suara dari
Masyarakat sipil, memang saya selalu mewanti-wanti bahwa kita harus mencermati semuanya itu.
Ketika hari pemilu ditetapkan 14 Februari 2024.
Maka kemudian ada pihak-pihak yang mengatakan.
Udah selesai semualah isu mengenai perpanjangan presiden ya kan untuk 3 periode gitu kan.
Saya bilang jangan dulu, lihat aja, lihat saja, tunggu aja nanti akan ada pihak-pihak yang kemudian.
melakukan berbagai upaya agar ada perpanjangan.
Nah, buktinya sekarang ini kan ya ternyata kemudian masih ada itu.
Dan oleh karena itu, kalaupun sekarang ini misalnya tiga pimpinan parpol ini menyatakan.
Tidak lagi berniat untuk mengusulkan perpanjangan penundaan pemilu.
Tapi tetap saja kita sebagai masyarakat sipil mengawasi ya, memantau.
Perlu mengawasi karena apa ya?
Sering juga orang mengatakan politik ini dinamis, politik ini juga art of negotiation.
Jadi apa itu seni untuk membuat deal, membuat trading dan macam-macam ya kan.
Itu tetap masyarakat sipil harus mengawasi.
Prof, terakhir termasuk kita perlu mencermati dan mengawasi sikap Presiden Joko Widodo dalam hal ini?
Makanya saya juga mengatakan bahwa tiga partai, ketiga ketua umum partai ini perlu menyatakan secara terbuka, ya kan.
Bahwa kita menarik usulan kita penundaan pemilu.
Ya itu akan membantu, tapi kata kunci terakhirnya itu ya dari presiden sendiri.
Walaupun dulu presiden sudah berkali-kali bilang nggak mau lagi ya kan.
Kalau ada yang mengusulkan berarti menampar wajah saya.
Tapi itu kan dulu.
Yang hari-hari ini yang ribut setelah ribut kontroversi ini kan belum ada presiden berkomentar.
Kemudian sudah terbelahnya koalisi misalnya.
Kan belum ada presiden memberikan komentar apa-apa.
Malah yang dikomentarikan WAG TNI dan istri-istri mereka itu kan agak aneh-aneh juga itu ya kan.
Menurut saya sih ya.
Yang aneh-aneh gitu.
Jadi oleh karena itu kita berharap sehari dua hari ini, kalau bisa besok, Presiden menyatakan bahwa kita akan berkomitmen sepenuhnya.
Tidak lagi macam-macam.
Pemilu itu 14 Februari 2024.
Jangan berpikir untuk memperpanjang masa jabatan saya cukuplah dua kali.
Udah kalau gitu udah tenang semua masyarakat kita. Selesai gitu ya.
Selesai semua urusan sehingga kemudian tidak pusing gitu ya.
Dengan kegaduhan politik ini.
Macam-macam yang dihadapi.
Kita juga melihat teman-teman kita itu banyak.
Saya punya profesor kawan-kawan itu masih kena COVID itu.
Aduh, Masya Allah.
Mudah mudahan setelah potret surveinya Pak Jayadi ini keluar.
Dan setelah dorongan dari Prof Azra.
Mungkin juga perubahan sikapnya dari PKB ini.
Kita bisa melihat ada kejelasan sikap dari Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian menyatakan menolak penundaan pemilu.
Dan juga perubahan sikap yang jelas dari partai partai politik yang sebelumnya mengusulkan.
Sekarang kemudian kita harapkan kembali ke konstitusi.
Dan menyatakan secara jelas bahwa menolak.
Karena sekali lagi ini belakangan membuat gaduh secara politik di negara kita.
Di tengah banyak masalah-masalah yang lebih real.
Yang tadi disampaikan juga oleh Prof Azra.
Terima kasih Prof. Azumardi Azra.
Terima kasih Pak Jayadi Hanan.
Mas Lukman Hakim.
Terima kasih sudah bergabung pada malam hari.